Kamu ini kenapa sih pulang-pulang teriak-teriak begitu?
Mama tadi ke rumah Naila.
Bilang aja Mama tadi ke rumah Naila atau tidak.
Bilang aja, Ma.
Mama tadi ke rumah Nela apa enggak?
Mama ngelakuin apa yang harus Mama.
Lakuin dan Mama lakuin apa yang
Lagian kalau Intan nggak pulang.
Besok sekolahnya gimana?
Ntar pelajarannya ketinggalan.
Sebelum mama sembuh.
Lagian aku pengen banget.
Apa sudah membaik atau belum?
Eyang pulang dulu ya.
Kamu juga harus istirahat.
Ya udah kalau gitu Om.
Nganterin Eyang keluar dulu ya bentar.
Sini, Bu, aku bantu.
Aku simpan berkas itu di mana ya?
Untuk suamiku tersayang.
Semoga di hari yang istimewa ini.
Jangan kayak papanya Intan.
Intan gak punya apa-apa.
Intan ditinggalin sama.
Rupanya waktu dia masih kecil, Pa.
Mamanya Intan sakit.
Aku udah
Aku ke sini mau ngajak Naila pulang.
Setelah 9 tahun.
Kamu mengusir dia.
Sekarang kamu kembali mencari dia.
Dan kamu minta dia kembali.
Mau kamu bawa ke mana dia?
Aku sudah salah selama ini sama Naila.
Aku sekarang ingin menebus itu semua.
Dengan mengajak Naila kembali pulang bersama aku, Ibu.
Mau bawa ke mana dia?
Ke rumah kamu.
Tinggal bersama ibumu.
Yang begitu membenci anakku.
Yang selalu menghina anakku sebagai perempuan tidak berguna.
Dan ibumu juga yang mengambil cucuku dari ibunya.
Kalau kamu memang punya itikat baik buat Naila.
Relakan dia, Ardi.
Biarkan dia melanjutkan hidupnya.
Dan mencari kebahagiaannya sendiri.
Mama bisa benar-benar sembuh.
Aku sedih ngeliat mama.
Kemarin mama udah sembuh.
Aku pengen dimasakin lagi.
Aku akan terus berdoa.
Supaya mama sembuh.
Om juga selalu berdoa buat kesembuhan mama kamu.
Om yang udah bikin kamu menderita.
om irja cuma mau cari makan
Om udah baik banget sama aku.
Buat nebus semua kesalahan dan dosa-dosa Om.
Sama keluarga.
Om beli sebentar ya.
Tapi aku ke sini bukan untuk menceraikan Naila.
Aku ingin memperbaiki keluargaku, Bu.
Aku ingin menyatukan keluargaku kembali.
Aku, Naila bersama anak-anak.
Aku harap ibu merestui itu.
Ternyata kamu masih punya nyali.
Setelah dulu kamu usir dia.
Sekarang kamu kembali ingin membawa dia pergi.
Gak tau malu.
Aku memang salah sama ibu.
Aku berharap ibu mau memaafkanku.
Begitu pula Naila, Bu.
Aku mau minta maaf sama Naila sekarang.
Pertama ibumu yang datang ke rumah ini.
Sekarang kamu yang datang.
Dan mau bawa pergi Naila.
Izinkan aku memperbaiki semuanya.
Berikan aku kesempatan lagi, Bu.
Untuk memulai semuanya dari awal.
Pandai sekali kamu berpura-pura.
Kamu datang minta maaf.
Lalu ingin bawa anakku pergi.
Setelah ibumu datang kemari untuk menghina dan menyakiti anakku.
Mama ke sini, Bu.
Kalau kamu ingin bawa pergi anakku,
Aku akan berikan anakku kepadamu.
Tapi dengan satu syarat.
Kalian tidak akan tinggal bersama ibumu lagi.
Mama ngapain, Bu, ke sini?

Setelah mamamu mengusir anakku.
Dia datang kemari menghina dan menyakiti anakku.
Dengan kata-kata yang tidak pantas dilontarkan oleh seorang ibu.
Kamu ini kenapa sih pulang-pulang teriak-teriak begitu?
Mama tadi ke rumah Naila.
Bilang aja Mama tadi ke rumah Naila atau tidak.
Bilang aja, Ma.
Mama tadi ke rumah Nela apa enggak?
Dan Mama lakuin apa yang terbaik untuk kamu.
Terbaik buat Ardi.
Mama tahu apa yang aku mau aja enggak.
Apa mama pernah nanya sama aku mau apa?
kenapa sekarang mama gak ngomong dulu sama aku
Dulu sama aku sebelum ke rumah Naila.
Mama ikut aku ke rumah Naila.
Minta maaf sama Naila karena mama udah ngina dia.
Mama nggak akan pergi ke mana-mana.
Mama gak akan merendahkan diri Mama di depan perempuan itu.
Oke, kalau mama emang gak mau.
Aku akan ajak Tiara keluar dari rumah ini.
Kalau aku bersikap keras, Ardi bisa nekat dan benar-benar meninggalkan rumah ini.
Aku harus pura-pura nggak enak badan.
Aduh, kepala mama pusing.
Mama gak mau berdebat sama kamu.
Mamamu sendiri.
Kenapa Ardi tiba-tiba jadi membela Naila seperti itu?
Apa yang terjadi?
Kenapa Mama selalu seperti ini?
Kenapa Mama mau memperkeruh suasana?